Dokter spesialis anak sekaligus konsultan infeksi dan pediatri tropik dari Fakultas Kedokteran UI RSCM,
Dan sekarang ini dalam proses rekrutmen calon-calon.